Keributan terjadi antara supporter Bonek Persebaya dengan warga Semarang Rabu sore.
Meski sempat adu jotos, perkelahian ini akhirnya berhasil diredam warga sekitar.
Aparat kepolisian pun langsung datang mengamankan lokasi agar tidak terjadi penyerangan yang lebih besar.
Keributan yang dipicu kekesalan dan emosi para bonek ini tak lepas.
Dari ditundanya pertandingan Liga 1 antara PSIS Semarang.
Melawan Persebaya Surabaya di Gor Jatidiri Semarang.
Pertandingan yang seharusnya digelar Rabu 8 Februari 2023 ini.
Tidak mendapat izin penyelenggaraan dari aparat kepolisian.
Karena pihak Persebaya menolak pembatasan kuota penonton supporter pendukungnya.
Dan tidak mau bertanggung jawab bila terjadi gangguan Kamtibmas.
Bukan larangan, tetapi pembatasan kuota.
Jadi pada rapat koordinasi kemarin yang dihadiri oleh
Unsur pengamanan, oleh Panpel, oleh perwakilan dari supporter baik dari Surabaya maupun dari Semarang.
Itu dari pihak Surabaya itu berkeberatan kalau kuota mereka hanya 1.000.
Nah, kemudian juga tidak bisa bertanggung jawab.
Manakala yang hadir lebih dari 1.000 dan melakukan hal-hal yang tidak diinginkan.
Supporter Bonek sudah berdatangan ke Semarang sejak hari Minggu lalu.
Mereka tidur di emperan toko atau kantor.

mereka tidur di aparat kepolisian yang terdekat kemarin ini
Tim kesayangannya Persebaya.
PSIS. Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.